Lalu apa kabar ibu kota hari ini?
Masuki masa libur cuti bersama Lebaran, arus lalu lintas di sejumlah ruas jalan tol ibu kota.
Terpantau lancar pada Rabu pagi tadi.
Masa libur cuti bersama yang dimulai berlaku pada hari ini Rabu.
Membuat sejumlah ruas jalan di ibu kota terpantau lancar.
Seperti inilah visual di ruas Jalan Salemba Raya Senen, Jakarta Pusat.
Nampak arus lalu lintas dari arah Jalan Salemba Raya menuju Jalan Kramat Raya terlihat lengang.
Ruas Jalan Raya Kramat Raya yang biasanya mengalami kemacetan cukup parah.
Terpantau lancar pagi tadi.
Para pengendara yang hendak melaju menuju kawasan Senen pun terlihat memacu kendaraan mereka.
Dalam kecepatan tinggi.
Ruas Jalan MH Thamrin pun baik yang mengarah ke kawasan Sudirman, Jakarta Pusat.
Maupun sebaliknya juga terlihat lengang.
Meski terpantau lancar, pengendara diimbau untuk tetap berhati-hati.
Dan jangan memacu kendaraan dalam kecepatan tinggi.